Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral mengumumkan daftar perusahaan yang lolos seleksi untuk pembangunan kilang minyak skala kecil klaster 8.
Pemerintah akan menggelar tender pembangunan 8 kilang mini guna menambah kapasitas produksi BBM dalam negeri.
Direktur Pembinaan Usaha Hilir Minyak dan Gas Bumi Kementerian ESDM Setyorini Trihutami kepada cnnindonesia.com mengatakan.
Untuk pembangunan kilang klaster 8 di daerah Maluku, sudah ada 5 dari 7 perusahaan yang lolos kualifikasi.
Lima perusahaan yang dinyatakan lolos tersebut diharuskan mengambil dokumen lelang kepada pemerintah pada hari ini.
Senin 30 Januari 2017 untuk kemudian memasukkan penawaran.
Klaster 8 merupakan klaster pertama yang pembangunannya dilakukan melalui skema tender.
Dan berikut kelima perusahaannya yang lolos kualifikasi untuk melakukan tender pembangunan kilang mini klaster 8 di daerah Maluku.